Untuk meningkatkan jumlah pengguna transportasi publik, maka sejak awal Januari 2020.
Trayek angkutan umum Soreang Banjaran yang merupakan salah satu trayek terpadat di Kabupaten Bandung.
Dijadikan pilot project trayek angkot berbasis aplikasi.
Dengan aplikasi ini penumpang bisa mengetahui posisi angkot ada di mana dan bisa mengetahui berapa tarif yang akan dikenakan.
Dengan maksimal tarif Rp5.000 per orang.
Sementara supir angkot bisa mengetahui posisi penumpang sehingga tidak perlu lagi menunggu penumpang terlalu lama.
Sekaligus mengetahui juga akan berhenti di mana.
Ini kalau menurut kami terobosan yang inovatif sekali ya.
Karena ternyata dari hasil kajian mereka itu bisa 3-4 kali lipat potensi penumpang bisa diangkut.
Dibandingkan dengan rute yang fixed route yang hanya satu jalur ya, satu line saja.
Angkot Soreang Banjaran yang sudah online memiliki stiker khusus di mobilnya.
Para sopir angkot online ini diberi bantuan ponsel dan paket data.
Juga diberi pelatihan dan pendampingan selama satu minggu agar dapat mengoperasikan aplikasi.
Ya bisa dibilang antara 10-20 penumpang lah sehari penambahannya gitu.
Dari rutinitas tiap hari yang konvensional gitu.
Para penumpang menanggapi aplikasi ini dengan baik.
Meski ada beberapa yang masih perlu diperbaiki.
Saya pikir membantu, Pak, karena selama ini kan ya kita selalu tergantung ya itu tadi Gojek segala macam lah.
Bagus juga sih, modernisasi gitu.
Cuman ya mungkin ada masih kurangnya di.
Banyak lah Pak, dari infrastruktur sama mobilnya juga masih banyak yang ini juga kan.
Jika dinilai berhasil, maka penggunaan aplikasi angkot online ini akan diwajibkan untuk seluruh angkot di Kabupaten Bandung. Wilam Nasution, Rusman Rusmana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.